Ini saya goreng ya, Mak. Iya. Yang rusaknya saya bawa juga ya. Mbak Yanti jangan dibuang. Nggak dibuang, Po. Ini kan makanan. Sayang kalau dibuang. Udah, lo urusin aja kerjaan lo. Kagak.

Kamu. Apa bini gua dibawa-bawa? Kan.
100. Iya, Mak. Terus bikinnya ukurannya samain, jangan beda-beda. Ini sama kok, Mak. Coba lo lihat bikinannya si Yanti tuh. Samain sama bikinannya Yanti.
Punyanya Mbak Yanti kegedean, Mak. Bukan Yanti yang kegedean, tapi bikinan lo yang kekecilan. Pak Haji, udah enak makan sekarang. Iya.
Maksud lu? Maksud saya, giginya gimana? Udah enak buat makan. Iya, gini dah. Mendingan. Ah, boleh nanya, Pak Haji? Iya, lo kayak si
Nanya mulu, kenapa? Utang saya berapa ya? Iya.
Mau ngelunasin? Bukan, Pak Haji. Mau sekalian dihitung sama yang
Hari ini. Ini kopi sama gorengan dua. Eh, lu jangan kebiasaan ngutang.
Sebentar aja, soalnya saya udah telat. Sampai depan doang kan? Iya bang, mau ya? Udah. Itu kenapa jadi berantakan?
Kenapa lo bongkar-bongkar pastelnya? Tadi kata emak kekecilan. Ini mau Tati.
Tambahin kulitnya. Eh, kagak usah. Udah biarin aja. Jadi dibuang.
Jangan dibuang. Udah.
Bikin baru lagi. Iya, Mak. Pak Haji, pas sakit gigi, Pak Haji makan bubur kayak
Bayi. Iya. Emang lu belum pernah sakit gigi? Belum. Iya. Lu mau gua kasih tahu caranya?
Sakit gigi. Wah, Pak Haji, orang saya nanya gitu doang malah marah. Iya, lu bukannya
Nanya, ngeledek. Sebelah sini, Mot. Iya, Bang. Ya. Kamu udah makan? Belum. Tadi
Katanya mau makan, Jak. Tadi gue emang udah mau makan, tapi kagak jadi. Kenapa? Pas gue udah mau makan, tuh ketemu.
Mbak yang tadi. Ya udah tuh, kamu makannya.
Sekarang aja, kan bisa beli di warung.
Ntar aja, gue males. Nunggu si Pur. Yang ini saya goreng ya, Mak. Iya. Yang rusaknya saya bawa juga ya. Mbak Yanti jangan dibuang. Nggak dibuang, Po. Ini kan makanan. Sayang.
Kagak usah ngurusin urusan orang lain.
Ntar kelamaan malah gak kelar.
Kontrakan bekas si Ani masih kosong noh.
Gue cuma ngasih tahu doang.
Cuma ngasih tahu doang.
Ketoprak.
Cendol manis dingin.
Prak, toprak, toprak.
Selamat siang, Mas.
Mau bubur, cendol apa ketoprak?
Siap, berapa bungkus, Mas?
Mungkin Mas mau coba yang lain, bubur atau cendol?
Saya kayak di restoran aja.
Hari ini mau ada yang beda aja.
Ya udah deh, buburnya dua.
Bentar ya, Mas.
Duduk dulu, Mas.
Saya jalan dulu, Pak Haji.
Lo buru-buru pergi aja, gua datang.
Anu bang, saya ngopinya udah dari tadi. Sekarang giliran Bang Udin.
Gue cuma ngasih tahu doang.
Cuman kasih tahu doang.

Aji udah bikin saya ingat Ani.
Padahal saya baru juga mau ngopi.
Ini Mas ketopraknya.
Terima kasih, Mas.
Udah, Man, jangan cemberut terus.
Semangat supaya cendol situ laku banyak.
Lu mah enak berdua udah laku.
Tenang, Mat. Rezeki itu sudah ada yang ngatur.
Gimana kalau bubur?
Saya mau beli ketoprak.
Pas banget, Mbak.
Siang-siang makannya ketoprak.